Pasangan bakal calon presiden.
Wakil Presiden Prabowo Subianto Sandiaga Uno akan berkunjung ke kediaman Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini merupakan silaturahmi untuk memperkuat koalisi Prabowo Sandi.
Ketua DPP Gerindra Ahmad Riza Patria menyebut pertemuan Prabowo Sandi dengan SBY.
Adalah pertemuan rutin antar Ketua Umum Partai Koalisi Prabowo Sandi.
Dalam pertemuan ini, Prabowo Sandi ingin mengucapkan selamat ulang tahun langsung kepada SBY.
Yang berulang tahun 9 September lalu.
Selain itu, Prabowo Sandi juga akan berdialog dan meminta saran kepada SBY soal perekonomian.
Rencana pertemuan Pak Prabowo bersama Pak Sandi ketemu Pak SBY.
Dan mungkin jajaran Demokrat.
Itu kan satu yang biasa saja.
Yang pertama memang secara berkala kita terus membangun silaturahmi dengan partai-partai koalisi. Ya.
Terlebih Pak SBY termasuk pimpinan partai yang lebih dulu.
Sebetulnya mengusung Pak Prabowo sebagai capres.
Rencana kehadiran Pak Prabowo dan Sandi juga ingin berdialog, berdiskusi.
Dan ingin meminta pendapat dan pandangan terkait masalah bangsa hari ini dan ke depan.
Termasuk ingin mendengarkan juga masukan-masukan dari Pak.
SBY tentang ekonomi hari ini dan ke depan bagaimana baiknya.
Malam ini Prabowo Subianto diagendakan bertemu Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Di kediaman SBY di Mega Kuningan, Jakarta Selatan.
Rencananya pertemuan ini membahas komitmen Demokrat yang tetap solid di koalisi.
Hingga strategi pemenangan Prabowo Sandiaga.
Dan sudah ada koresponen CNN Indonesia.
Selamat malam, Teddy.
Siapa saja yang sudah tiba di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono?
Selamat malam, Putri.
Ya, kalau boleh saya sedikit laporkan Putri.
Bahwa baru saja sekitar hampir 2 menit yang lalu.
Prabowo Subianto bersama rombongan.
Tiba di kediaman pribadi dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Di kawasan Megakuningan, Jakarta Selatan.
Dan saya melihat belum ada statement yang disampaikan oleh Prabowo Subianto.
Untuk melakukan pertemuan bersama Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Tapi saya juga tidak melihat adanya keberadaan Sandi juga datang di sini.
Namun ada informasi yang menyebut dari dalam bahwa.
Sandiaga Uno juga datang bersama Prabowo Subianto.
Tapi kalau secara jelas tadi Putri,
Prabowo Subianto masuk bersama mobil yang ditumpanginya ke dalam halaman.
Teras dari rumah Susilo Bambang Yudhoyono.
Sedikit juga saya sampaikan bahwa tadi sore.
Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum DPP Partai Demokrat.
Membenarkan bahwa memang pada Rabu malam ini.
Akan terjadi pertemuan antara calon Presiden Prabowo Subianto.
Bersama Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Tapi ditegaskan oleh Ferdinand Huta.
Rangkaian.
Keduanya ini melakukan pertemuan memang sudah masuk dalam agenda rutin.
Atau periodik untuk membahas strategi strategi pemenangan di pemilu 2019.
Baik untuk Pileg dan juga Pilpres dua ribu sembilan belas.
Dan tadi juga Ferdinand menyatakan bahwa.
Pertemuan antara Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.

Presiden yang bersanding bersama bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno ini.
Bertemu SBY juga dalam kapasitas SBY yang ditunjuk menjadi penasehat calon presiden.
Itu tadi yang disampaikan oleh Ferdinand Hutahaean.
Bahwa pertemuan ini antara Prabowo Subianto sebagai calon presiden dan SBY.
Selain sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Juga kapasitasnya sebagai penasehat.
Dari Cawapres Prabowo Subianto.
Kalau kita melihat beberapa hari ke belakang.
Juga Sandiaga Uno pernah memberikan statementnya.
Kepada para wartawan mengenai rencana pertemuan ini.
Dimaksudkan bahwa ini akan meminta masukan dari SBY.
Di mana dari pengalaman SBY pernah menjabat selama dua periode sebagai presiden.
selama masa pembangunan sby ini
dan juga dari pengalaman sby ini

selama masa pemerintahannya
selama sepuluh tahun itu
Menurut Sandi pernah terjadi perlambatan ekonomi.
Kemudian SBY dianggap bisa meng counter isu-isu.
Bagaimana kemudian masyarakat bisa.
Kembali untuk memajukan perekonomiannya.
Kemudian juga mengenai masalah meningkatkan.
Atau mengurangi masalah pengangguran.
Dan kemudian meningkatkan.
Masalah meningkatkan angka pekerja di masyarakat.
Dan tadi juga disinggung soal oleh Ferdinand Hutahaean ketika kami bertanya masalah isu politik dua kaki.
Yang dimainkan oleh Partai Demokrat.
Ini tadi sempat dibantah oleh Ferdinand Hutahaean yang menyatakan bahwa sampai saat ini.
Partai Demokrat konsisten untuk mendukung pasangan Prabowo bersama Sandiaga Uno.
Untuk maju sebagai capres dan cawapres pada Pilpres 2019 mendatang.
Ada pun mengenai persepsi publik mengenai adanya permainan politik dua kaki oleh Demokrat.
Sebenarnya ini lebih dimaksudkan bahwa Partai Demokrat ingin mengamankan Pileg 2024.
Di mana daerah-daerah.
Yang dianggap suara Prabowo Sandiaga Uno ini kecil dukungannya di daerah tersebut.
Maka para caleg ini diminta untuk fokus membahas masalah pencalekan persiapan Pileg 2019.
Tidak membawa narasi mengenai kampanye Pilpres, termasuk membawa nama Prabowo Subianto.
Dan Sandiaga Uno di daerah masing-masing karena mungkin akan dianggap oleh Ferdinand.
Bisa jadi akan terjadi resistensi di daerah tersebut yang akan merugikan para caleg Demokrat itu.
Dan kemudian inilah yang dimaksud oleh Ferdinand Hutahaean bahwa kalau yang dimaksud dua kaki adalah
Diminta diberikan arahan kepada para caleg di daerah-daerah tertentu yang dukungan terhadap Prabowo Subianto.
Dan juga Sandiaga Uno ini kecil.
Maka diminta untuk fokus membahas bagaimana strategi para caleg ini menghadapi Pileg 2019.
Di daerah-daerah tertentu.
Seperti misalnya Papua, Papua Barat, NTT, Bali, dan juga Sulawesi Utara. Putri. Baik, Teddy, kami tunggu terus informasi terbaru dari Kuningan. Terima kasih.